Musim panas ternyata tidak hanya menjadi tren di negara-negara Eropa.
Di Surabaya, baju musim panas juga menjadi buruan para pengunjung.
Sebuah mal di Surabaya menyediakan bazar murah pakaian musim panas dengan berbagai model.
Busana ini semakin eksotis saat diperagakan sejumlah model.
Penasaran seperti apa? Berikut liputannya.
busana dijual dengan bervariasi harga mulai dari rp delapan puluh hingga rp satu ratus dua puluh lima setiap potongnya
Diperagakan para model dalam ajang bazar busana musim panas di sebuah mal di Surabaya. Para model ini terlihat lebih modis.
soalnya kan panas ya pak jadi kalau misalnya pakai celana panjang atau yang tebal tebal gitu kan tambah panas lagi ntar
aku itu lebih simple terus udah gitu gak terlalu ribet udah gitu nyaman aja dipakai
Ajang busana murah ini sengaja digelar agar para
Wanita memiliki banyak pilihan untuk tetap trendy saat musim panas.
Mungkin berbeda dengan di luar negeri yang notabene musim panas mereka menggunakan bikini.
Tapi di sini kita masih menggunakan yang pakaian santai yang masih kelihatan lengan.
Jika Anda tertarik, silahkan datang mencoba di salah satu mal di kawasan timur Surabaya.